Dengan siapa kah?
Gue mau perang sama orang yang pantas gue perangin.
Biar itu orang tahu siapa gue.
Sempo jangan begitu.
Damai cinta sudah.
Indah itu damai.
Sob, gue perhatiin dari tadi kayaknya muka lu kusut banget, kenapa?
Biasalah, ada pikiran.
Gue tau, pasti karena Gina gak masuk ya?
Bukan cuma gak masuk, bro.
Tapi dia lagi marah sama gue, lagi ngambek.
Yaelah, gitu aja pusing.
Lu tinggal minta puisinya si Roman.
Terus lu kasih ke Gina.
Lu masih ngeraguin puisinya si Roman?
Asik nih momennya nih.
Thank you, Sam.
Roman dan Samuel.
Buat kalian semua yang ada di sini.
Hari ini spesial buat kalian semua.
Pesan aja sesukanya.
Ya beneran dong.
Ya oi.
Ada apaan tiba-tiba si Devon mau traktir kita?
Gue sih yakin banget.
Ada satu hal yang gak beres.
Pesan aja, jangan malu-malu ya.
Lo mau pesen makan juga?
Gue pesenin yang spesial ya.
Enggak, makasih.
Gue di sini bukan mau minta traktir.
Lo lagi ngerencanain hal buruk apa lagi?
Lan, lu.
Lo kenapa sih negative thinking terus sama gue?
Ya karena sesuai pengalaman gue sih.
Kalau lo lagi baik, biasanya ada hal buruk di balik itu.
Apa ini ada hubungannya sama Roman dan Sam?
Lo mau tahu aja.
Atau mau tahu banget?
Gue emang lagi ngerencanain sesuatu.
Tapi sesuatu ini bakal ngebuka mata lo lebar-lebar.
Dan sebentar lagi lo bakal tahu.
brouhaha kinda gitu ya tapi
Semoga rencana Devon berhasil. Dan Wulan gak akan keganjinan lagi deh sama Roman.
Bobby ke mana sih?
Lah, terus Samuel mana? Kok gak ikutan?
Saya juga tidak tahu.
Tadi bel begitu dia langsung keluar, tidak bilang ke mana mau.
Eh, kau lihat situ.
Itu si Sam kan?
Gak tau gue. Jangan-jangan dia mau loncat.
Ini kalau bicara sembarang jangan.
Kau bikin apa kau di sana?
Sam, main basket yuk.
Kenapa tidak dijawab? Sombong sekali.
Kayaknya ada yang nggak beres nih sama Samuel.
kalau kamu selalu nyuar trauma jakarta dan menyentuh jaringan yang brassl
Gak tahu sih.
Iya sih, gue juga bingung ini apaan.
Cuman mendingan kita lihat aja yuk, gue penasaran soalnya.
Eits, tunggu dulu dong.
Gimana kalau kita buka message-nya itu barengan aja?
Jadi biar lebih seru.
Cakep tuh, gue setuju tuh.
Gue juga.
Hitungan ketiga ya, bareng ya.
Ini kirim apa lagi nih?
Aku juga dapat.
Ini baterai gue udah bocor.
Ya udah kita lihat bareng-bareng yuk.
Ini mana sih?
Kok gak ada suaranya?
Sabar dong, sebentar lagi.
Di sini, gue bakal ngasih kalian kenangan yang tak akan terlupakan seumur hidup kalian.
Selesai riwayat lo, Roman Picisan.
Gue akan kasih kalian sebuah video yang fantastis.
Yang gue rekam kan cuma suara.
Sampai jumpa.